Selain itu, Kementerian Pertanian mengadakan operasi pasar telur ayam.
Yakni dengan melepas 100 unit mobil box bermuatan telur ayam.
Untuk disalurkan di pasar tradisional dan wilayah permukiman.
Mobil box ini akan mendistribusikan 160 ton telur ayam di 43 pasar tradisional.
Dan 6 kawasan permukiman di Jabodetabek.
Operasi pasar ini dilakukan karena melambungnya harga eceran telur ayam ras di pasaran.
Yang menembus hingga Rp40.000 per kilogram.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman mengatakan pihaknya bekerja sama dengan Kementerian Perdagangan.
Serta para produsen untuk menekan tingginya harga jual telur ayam.
Bukan simbolis, terus-menerus kita kirim.
Kami dengar juga laporan, baru kami mau kirim, harga di tingkat konsumen sudah turun.
Memang disparitasnya 60%.
Tolong saudaraku, sahabatku para pedagang, jangan untungnya banyak-banyak.
Biarkan peternaknya bisa tumbuh dengan baik, dia bisa untung, kemudian konsumennya juga nyaman.